Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy.
Serta Menteri Sosial Tri Rismaharini bertemu di ruang VIP Bandara Juanda.
Mereka mendengarkan penjelasan kronologis tenggelamnya kapal selam Nanggala 4.
Dari Gubernur Akademi Angkatan Laut, Laksda Tunggul Surapati.
Kemudian di markas Armada 2, mereka bertemu dengan 15 keluarga dari ABK Nanggala 402.
Bergantian, mereka ikut memberikan bingkisan pada keluarga ABK.
Menko Muhajir mengaku diutus langsung oleh Presiden.
Diminta untuk bersilaturahmi, bertemu dengan keluarga dari anak buah kapal Nanggala 402.
Yang sekarang mengalami musibah.
Untuk memberikan penguatan, ikut prihatinlah yang mendalam.
Dan memberikan penguatan kepada mereka supaya mendapatkan ketabahan.
Dan terus berdoa, mudah-mudahan musibah ini bisa dilalui dengan baik.
Dan mereka-mereka yang berada di anak buah kapal bisa kembali ke pangkuan keluarga.
Sementara Mensos Tri Rismaharini memastikan menyebar psikolog dari kementerian.
Untuk mendampingi para keluarga ABK Nanggala.
402. Kemudian.

dan dari bapak ibu
dan dari bapak ibu
Kemarin.
dan dari bapak ibu
Dari beberapa balai.
Sudah berangkat, tadi disampaikan oleh Bapak Menko.
Untuk dampingi keluarga.
Jadi psikolog-psikolog kami sudah menyebar di beberapa tempat.
Kecuali di Surabaya.
Karena kemarin saya minta tolong ke Pak Wali Kota Surabaya.
Untuk psikolog-psikolog Surabaya dampingi yang di Surabaya.
Di luar Surabaya kita dari Kementerian Sosial yang dampingi.
Saat ini semua informasi pencarian hanya bisa didapat dari Panglima TNI.
Atau Kepala Staf TNI Angkatan Laut.
Rangga Umara, Didin Iswandani, Miki Peresia, Surabaya.